Program bike sharing atau yang disebut boseh di Kota Bandung semakin diminati oleh publik.
Namun tingginya minat masyarakat belum berbanding lurus dengan fasilitas bagi pesepeda.
Sejak diluncurkan pada Februari 2018, pengguna bike sharing Bandung on the Street Everybody Happy atau BOSEH semakin diminati publik Kota Bandung.
Untuk dapat menggunakan Bose pertama kalinya, langkah-langkahnya terbilang mudah.
Cukup persiapkan identitas diri seperti KTP, SIM, kartu pelajar atau tanda pengenal lain dan mengisi data diri di tempat registrasi.
Selanjutnya, pengguna akan difoto untuk kelengkapan pendaftaran.
Pengguna Boseh dikenakan biaya Rp30.000 untuk mengganti kartu yang berisi saldo Rp2.500.
Untuk meminjam sepeda, tinggal menempelkan kartu ke alat peminjaman, masukkan PIN, kemudian pilih pinjam sepeda.
Setelah itu tinggal menekan tombol untuk mengambil sepeda dari tempatnya.
Program Kota Bandung untuk mengurangi kemacetan ini diapresiasi para pengguna.
Sekalian saya berolahraga, saya juga bisa mengeksplor kota Bandung.
Ya, memudahkan gitu kalau memang orang pengen jalan-jalan misalnya nggak punya sepeda misalnya.
Bisalah ada fasilitas ini gitu, udah membantu gitu.
Terus kan ada ini juga ada kuncinya ya, jadi orang juga nggak sembarangan gitu, mau minjem mau ngembaliin.
Peminjam akan dikenakan biaya Rp1.000 untuk satu jam pertama dan Rp2.000 untuk satu jam berikutnya.
Yang akan langsung dipotong dari saldo di kartu.
Sepeda yang dipinjam bisa digunakan berkeliling dan dikembalikan ke shelter yang tersedia di 30 titik kota.
Boseh atau Bike on the Street Everybody Happy ini cukup bisa membantu masyarakat yang ingin menuju ke suatu tempat.
Ataupun wisatawan yang ingin berkeliling kota Bandung menggunakan sepeda.
Dan saat ini memang Boseh ini jumlahnya semakin banyak jika dibandingkan.
Pada saat launching.
Namun penambahan fasilitas Boseh ini tidak dibarengi dengan penambahan jalur sepeda.
Sekaligus penataan jalur sepeda yang mana.
Banyak di antara jalur sepeda yang tidak lagi terlihat tandanya.
Maupun ada beberapa jalur sepeda yang keberadaannya justru digunakan untuk berjualan.
Seperti yang terlihat di Jalan Saparua, jalur sepeda ini sudah lama dijadikan parkir motor.
Dan tempat berjualan pedagang kaki lima.
Kondisi ini membuat pengguna sepeda harus mengayuh sepedanya di tengah jalan.
Begitu pula di Jalan Merdeka dan Jalan Asia Afrika.
Cat jalur sepeda luntur sehingga harus berebut dengan kendaraan lain.
Pemerintah Kota Bandung melalui Dinas Perhubungan mengklaim bahwa sarana dan prasarana sudah didata.
Namun belum bisa ditindak secara keseluruhan karena menunggu anggaran baru pada Oktober.
Penertiban kendaraan yang parkir di jalur sepeda dan pedagang kaki lima pun sudah dikoordinasikan dengan Satpol PP.
Ya, alhamdulillah jadi antusiasme masyarakat untuk Boseh sangat tinggi.
Dan malah kita sudah membuka lagi untuk peminjaman yang sifatnya corporate.
Satu kartu bisa untuk beberapa gitu ya.
Dan kalau masalah untuk fasilitas pesepedanya.
Nanti insya Allah akan kita tambahkan di anggaran perubahan gitu untuk dibuatkan hal yang baru.
Dan itu akan diperbaiki.
Terus yang kedua juga sebenarnya pesepeda itu boleh di trotoar di regulasinya.
Jadi boleh sharing.
Dengan pejalan kaki itu dibenarkan.
Masyarakat khususnya pengguna sepeda di Kota Bandung berharap jalur sepeda terus dirawat dan diperbanyak.